Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Telah memberi tugas kepada Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Namun Megawati tidak menyebut secara detail tugas Ahok ke depan.
Ungkapan Megawati muncul di tengah rumor Ahok akan maju.
Di pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Sekarang beliau bersama kita sudah keluar dari pemerintahan.
Oke, sudah ada tugasnya.
Sementara saat ditanya, Ahok menyebut Megawati memintanya.
Membantu calon kepala daerah dari PDIP yang maju di pilkada.
Mengenai pulangnya maju di Pilgub Sumatera Utara,
Ahok menyerahkan pada organisasi.
Namun saat ini tidak ada penugasan dari DPP.
untuk Ahok maju di Pilkada
Saya sih terima kasih sih mereka percayakan gitu.
Tapi kan kita kan organisasi kan kita penugasan di mana?
Sejauh ini sih saya tidak dapat penugasan untuk.
Saya justru penugasan saya itu kayaknya nih.
Membantu orang-orang yang mau maju pilkada ini.
Dua ini. Tapi Pak, kalau ditugaskan apakah siap, Pak? Ya kita.
Secara organisasi ya pasti disiplin organisasi.

Bobby Nasution digadang-gadang akan maju di Pilgub Sumatera Utara.
Dia mendapat surat tugas dari Partai Golkar.
Bahkan Bobby mengaku tidak perlu mendaftar sebagai calon gubernur.
Karena sudah mendapatkan surat tugas.
Diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Nggak usah, karena sudah mendapat surat tugas.
Dengan majunya Bobby, maka secara langsung akan berhadapan dengan Gubernur petahana Edy Rahmayadi.
Akankah Ahok juga akan diterjunkan di Sumatera Utara untuk melawan Bobby Nasution?
Meski hingga kini Ahok mengakui belum mendapat tugas dan perintah dari PDI Perjuangan.
Lalu benarkah Ahok akan maju di Pilgub Sumut dan melawan menantu Jokowi Bobby Nasution?
Pagi ini kita akan bahas dengan sejumlah narasumber.
Ada Ciko Hakim, politisi PDI Perjuangan.
Lalu Ketua DPD Partai Gerindra Sumatera Utara, Gus Iwan Pasaribu.
Dan juga pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara, Usu Warjo.
Ya, Bung Ciko, kemarin udah ditanya ya sama Bu Mega ya langsung ke Pak Ahok gitu.
Kan siap menerima tugas ya siap, oke saya kasih tugas.
Tapi tidak secara eksplisit sebenarnya Bu Mega memberikan tugas apa.
Dan Pak Ahok pun bilang sepertinya sih nggak maju di.
Pilgub, tapi mensupervisi begitu teman-teman dari PDI Perjuangan yang ingin maju di pilkada.
Jadi konkretnya bagaimana tugasnya Pak Ahok ini sebenarnya?
Memang belum ada kepastian dari PDI Perjuangan untuk bukan hanya Pak Ahok.
Tapi juga untuk calon calon kepala daerah yang lain atau bakal calon kepala daerah yang sudah mendaftar.
Kami belum memberikan penugasan yang definitif bagi siapa pun untuk maju di 545 pilkada.
Seluruh Indonesia. Jadi pada prinsipnya kalau kita bicara soal PDI Perjuangan.
Tentunya kita tahu bahwa kader kader di PDI Perjuangan itu tegak lurus dengan aturan aturan organisasi.
Dengan apa yang menjadi keputusan organisasi.
Dan terakhir tentu adalah keputusan yang tertinggi dari ketua umum.
Jadi kita masih semua menunggu. Tetapi kalau kita bicara soal yang disampaikan Pak Ahok.
Itu sudah pasti bahwa kalaupun Pak Ahok maju dari daerah mana pun.
Tentu dengan pengalaman beliau dan rekam jejak beliau ketika memimpin suatu daerah.
Dan dianggap sukses dengan tingkat kepuasan publik yang tinggi.
Akan menjadi manfaat bagi calon calon kepala daerah yang berada di seluruh Indonesia.
Namun kami bicara kalau soal Sumatera Utara.
Kami sudah melakukan banyak komunikasi dengan berbagai calon atau bakal calon.
Salah satunya tentu Pak Edi Rahmayadi sendiri sebagai incumbent.
Dan juga kalau kita bicara dari internal banyak sekali, alhamdulillah.
Bagi PDI Perjuangan, tokoh tokoh yang berasal dari Sumut.
Tetapi juga tokoh tokoh yang bukan asal Sumatera Utara.
Namun cukup populer dan dikenal dan juga mempunyai elektibilitas yang lumayan.
Di Sumatera Utara seperti Pak Ahok, Pak Jarod, dan lain-lain.
Jadi kita masih menunggu juga, Radi, sama-sama.
Tapi kalau lihat peta politik Sumatera Utara.
Ini ya saya juga membaca banyak berita begitu di online maupun surat kabar.
Maupun juga berita televisi yang lain begitu ya.
Ini memang sejumlah politisi PDI Perjuangan lah boleh dibilang.
Memang mengakui ada potensi Pak Ahok ini ke Sumatera Utara.
Tapi kemarin kan juga ada Pak Edi Rahmayadi yang sudah mendaftar ke PDI Perjuangan gitu kira-kira.
Di Sumatera Utara sejauh ini di internal yang Anda ketahui, Bung Ciko?
Ya, semuanya nanti akan melalui proses penjaringan.
Nah, proses penjaringan ini kan bukan masalah like or dislike.
Proses penjaringan ini juga harus melalui tahapan-tahapan yang menggunakan.
Apa namanya, variabel-variabel yang ilmiah.
Misalnya kita bicara soal survei.
Kalau kita bicara tentang Pak Edi Rahmayadi.
Dan juga tentunya sebagai incumbent sangat dikenal dan.
Cukup berhasil dalam memimpin Sumatera Utara.
Itu juga harus ada survei nanti soal tingkat kepuasan publik atau approval rating.
Begitu juga dengan yang sudah mendaftar calon calon lain.
Tetapi begitu juga apabila kita ingin dari pihak internal untuk turut maju.
Baik itu untuk sebagai calon gubernur atau calon wakil gubernur.
Tidak bisa berandai andai atau mengira ngira.
Oh, kayaknya dia populer di situ ya, nggak gitu.
Jadi semuanya harus melalui tahapan-tahapan.
Karena kita dari PDI Perjuangan mempunyai target untuk menang di atas 50% dari seluruh pilkada serentak yang ada.
Jadi kita betul-betul perlahan tapi sangat cermat untuk menilai dan menjaring para calon.
Oke, saya ke Pak Gus Irawan.
Pak Agus, kalau kemarin sudah.
Bobi Nasution sudah declare sebagai bagian dari Partai Gerindra begitu ya.
Termasuk saat ini juga ada di posisinya ada di Sumatera Utara sebagai wali kota Medan.
Kemarin rekomendasi Bobby kan saat ini masih dari Golkar, dari Gerindra sendiri bagaimana?
Ya, kami ada keputusan Rakornas 7 Mei yang lalu.
Itu memprioritaskan kader internal untuk maju di pemilu kada serentak ini.
Lalu Bobi memang sejak awal ada di radar kami untuk menjadi seorang calon potensial gitu ya.
Dan memang sejak beliau dulu kita usung bersama PDIP dan beberapa partai lain sebetulnya di wali kota Medan.
Komunikasi kita dengan Pak Bobi ini sangat intensif gitu ya.
Dan beliau sangat aktif untuk hadir di setiap acara acara Gerindra.
Nah, minggu lalu beliau kemudian mendaftar lebih awal dulu sebagai kader.
Lalu kemudian lanjut mendaftar sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara melalui Gerindra sebagai kader sudah.
Sehingga sebetulnya itu sudah sebuah kendala sebagai kader itu sudah terjawab.
Dan beliau menjadi salah satu calon potensial untuk kami usung nanti di Pilgubsu.
Nanti keputusan final adalah ada berada di ketua umum Pak Prabowo tentu saja.
Kalau kemarin juga menyimak statement dari Ketua Umum Partai Golkar, Pak Airlangga Hartarto ini.
Kayaknya prioritas untuk berbagai pilkada di daerah nanti November mendatang itu akan melanjutkan begitu.
Skema politik yang pernah dilakukan juga di tingkat nasional dengan Koalisi Indonesia Majunya. Nah,
Kalau untuk di Sumatera Utara dari Gerindra sendiri, koalisi dan komunikasi yang sudah dibangun dengan partai-partai politik di Sumatera Utara dengan siapa saja sejauh ini?
Ya, ada semangat bersama sebetulnya untuk terus bersama di Koalisi Indonesia Maju.
Di setiap pemilu kada juga yang termasuk di Sumatera Utara.
Kita berkomunikasi lintas partai, meskipun tentu juga dengan partai partai di luar koalisi Indonesia Maju kita lakukan juga komunikasi gitu ya.
Karena tidak persis sebetulnya pilpres.
Oke. Begitu. Baik, untuk nama Bobby Nasution sendiri, Pak Agus, ini potensinya sejauh mana bisa menyaingi calon-calon lainnya?
Masuk ya. Mungkin juga nanti Pak Ahok akan masuk.
Sepertinya saya juga membacanya cukup serius ini.
Wacana Ahok ada di Pilkada Sumatera Utara.
Belum lagi dengan incumbent Pak Edi Rahmayadi.
Sebesar apa kepercayaan diri Partai Gerindra untuk mengusung Bobi sebagai calon gubernur?
Kami sebetulnya bagus ya bahwa kemudian banyak tokoh tokoh nasional.
Misalnya Ahok juga katakanlah maju di Sumut.
Pilihan bagi masyarakat Sumut kan menjadi lebih banyak gitu ya.
Tetapi tentu kami tetap sangat percaya diri.
Bobi adalah salah satu calon paling potensial.
Mengingat beliau sekarang sebagai wali kota Medan.
Untuk diketahui, Medan itu hampir 20% pemilih di Sumut itu ada di Medan. 1,8.
Dan keberhasilan beliau di memimpin kota Medan itu dirasakan betul oleh masyarakat di Medan dan juga.
Di Sumatera Utara bisa dilihat gitu ya.
Nah, karena itu kami sangat percaya diri.
Apa namanya, Pak Bobi ini akan bisa memenangkan kontestasi nanti di pemilu kada.
Tapi saya kira siapa pun tokoh tokoh tadi yang disebut.
Bagus itu supaya untuk banyak pilihan bagi masyarakat di Sumatera Utara.
Parjo, kalau lihat nama-nama tadi ya.
Mungkin akan ada Ahok, akan ada Bobi Nasution.
Yang juga punya intensi untuk maju di Pilkada Sumatera Utara.
Anda melihat analisis Anda kandidat yang kuat di Pilgub Sumut kali ini?
Siapa siapa yang paling potensial, Pak Warjio?
Yang pertama, terima kasih atas waktu dan kesempatannya ya.
Saya langsung memberikan satu perspektif.
Kalau kita lihat misalnya beberapa.
Di pemilu legislatif kemarin.
Dan kemudian juga rekam jejak ya.
Kepala daerah yang ada di Sumatera Utara.
Maksud saya itu apakah kemudian nanti Bobi.
Atau bahkan wakilnya Musara Jeksa.
Kalau melihat kondisi seperti ini.
Maka pilihan politik Gerindra.
Itu kepada Bobi menurut saya.
Itu pilihan yang sangat rasional.
Pertama, Bobi memang punya rekam jejak.
Jejak jejak pemilu legislatif yang lalu.
Di dalam 2024 yang lalu ini kan.
Ini kita bisa melihat bahwa.
Baik ketua umum partai partai.
Pendukung pemerintahan sekarang itu kan.
Mengkampanyekan bahwa bila calon.
Untuk dipilih dan perkiraan kita.
Pemilihnya bersumber daripada pemilih pemula.
Siapa kira-kira calon yang representasinya.
Tentu bisa dijawab dengan tegas.
Sementara Pak Edi Rahmayadi bahkan Ahok kaum mudanya.
Dengan dukungan di dalam pemilu legislatif.
Golkar mendukung Bobi misalnya.
Saya kira mereka atau partai partai ini.
Kalau misalnya Edi Rahmayadi akan maju.
Bersama dengan Ahok misalnya begitu ya.
Karena itu akan membuka jalan kesempatan.
Kalau kita lihat di dalam konteks.
Lihat dulu di pemilu.
Atau pilkada pilgubsu yang lalu dua ribu.
Banyak didukung oleh suara pemilih Islam.
Sementara itu di pantai barat.
Oleh Sihar ya, bersama dengan.
Juga yang kemarin kan.
Ternyata suaranya kalau kita bandingkan juga.
Banyak didukung oleh pemilih-pemilih.
Di pantai timur yang umumnya mayoritas Islam.
Yang kita tahu, ya harus kita akui bahwa.
Mayoritas di Sumatera Utara.
Tidak bisa dipisahkan dalam konteks.
Jadi ini menjadi sebuah kunci.
Siapa pun yang melihat ini sebagai suatu potensi.
Misalnya siapa yang suara terbanyak itu.
Pak Agus Irawan, kemudian Deli Serdang.
Dan demikian juga Langkat.
Yang mereka potensi suaranya itu sangat besar sekali.
Sebenarnya di luar itu tentu saja.
Akan muncul harapan masyarakat publik ya.
Katakanlah calon calon yang lebih muda.
Ini secara infrastruktur politik ini kan.
Pemilu legislatif yang lalu begitu.
Bahkan di Kabupaten Sumatera Utara itu.
Oleh infrastruktur yang punya aliran kuat.
Mesin politik yang punya kesempatan besar.
Jika kemudian itu digelindingkan.
Itu lawannya akan bisa ditandingi oleh
Siapa nanti yang akan berpasangan dengan
Ahok ataupun juga dengan Edi Rahmayadi.
Ada muncul sosok misalnya Musara Jeksa.
Yang akan maju sebagai.
Saya yakin bahwa keputusan politik di Jakarta.
Menjadi sebuah kesempatan besar.
Edi Rahmadi atau bahkan plus misalnya.
Melihat rekam jejak pilkada yang telah ada.
Itu masih punya dampak.
Buktinya adalah di dalam pilkada.
Gitu. Jadi saya kira memang itu.
Oke, ini tapi 5 tahun sudah berlalu.
Begitu mungkin ada dinamika yang baru.
Bung Ciko, sekuat itukah Bobi di Sumatera Utara?
Apa yang tadi disampaikan adalah hal-hal yang.
Semuanya benar apa yang disampaikan oleh Pak Wardio ya.
Yang bisa membuat Bobi lebih kuat daripada.
Ya kan, dia adalah anak.
Mantu dari Presiden Jokowi ya kan.
Terlebih Bobby juga dibesarkan partai Anda begitu, Bung Ciko.
Kalau kader-kader ex PDI Perjuangan itu memang di tempat lain bersinar.
Pada intinya ya memang.
Tapi kan kita tahu sendiri pertarungan pilkada.
Atau pertarungan pilpres misalnya.
Semua itu akan betul betul terlihat.
Ketika betul betul pertarungan itu berjalan.
Hasil survei yang dianggap ilmiah pun.
Sekalipun ya kan dalam perjalanannya bisa terbantahkan dengan hasil.
Dari pilkada atau pemilihan apa pun itu.
Jadi kita pada prinsipnya bagi PDI Perjuangan kita tidak.
Kami tidak memikirkan terkait calon lain.
Karena kami fokus untuk melakukan penjaringan di internal.
Maupun penjaringan dari calon calon dari eksternal.
Yang mendaftar atau yang memang kami anggap pantas.
Untuk mewakili rakyat di provinsi maupun kabupaten kota tersebut.
Ya, menarik sekali kita lihat peta politik yang ada di Sumatera Utara ini ya.
Kalau dibilang tadi oleh Pak Gus Irawan kurang lebih 2 juta ya.
Kalau saya tidak salah tadi Pak ya, ada pemilih Sumatera itu ada di Sumatera Utara itu ada di Kota Medan.
Dan jika kita melihat keseluruhan dari 10.853.940 pemilih di Sumatera Utara.
Mengacu pada pemilu 2024 kemarin.
Tadi kalau dilihat dari dinamika yang terjadi di Sumatera Utara yang dipaparkan Pak Warjo juga.
Komposisi partai ini juga sangat menentukan untuk bisa memenangkan jagoannya masing-masing di Sumatera Utara.
Nah, saya akan menanyakan juga kalau begitu nanti ke Pak Agus Irawan setelah jeda.
Siapa kira-kira yang bisa mendampingi Bobi?
Siapa yang juga bisa bersanding dengan Bobby untuk menguatkan posisi Bobby di Sumatera Utara?
Ke Partai Gerindra setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Masih membahas kans atau peluang besar potensi Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Berlaga di Pilgub Sumatera Utara untuk melawan Bobby Nasution.
Yang sepertinya saat ini potensinya cukup besar dan elektabilitasnya cukup baik.
Begitu ya di Sumatera Utara. Saya tadi bertanya ke Pak Gus Irawan.
Pak Gus, kalau dalam konteks kompetisi politik gitu saya bertanya seperti ini.
Siapa yang paling potensial menjadi lawan serius bagi Bobi Nasution di Pilkada Sumatera Utara?
Dan siapa juga yang bisa mendampingi Bobi dalam rangka penguatan posisi elektabilitas pasangan calon.
Begitu di Pilkada Sumatera Utara bersama Bobby Nasution?
Ya, tapi jangan disebut lawan lah kayak kita mau berantem gitu ya.
Kontestan ya, kompetitor lah, kompetitor lah.
Kami sih tidak terlalu pusing dengan siapa pun lah kompetitornya gitu ya.
Karena kami meyakini betul Pak Bobi Nasution tadi saya kira Pak Warjo sudah menggambarkan.
Menambahkan apa yang saya sampaikan, memang potensinya hari ini sangat besar gitu ya.
Nah, kemudian tentu kalau untuk wakilnya pasti nanti akan kita bicarakan.
Tentu ya, karena kan nanti akan koalisi nih.
Karena Pak Bobi sudah representasi Gerindra, ya tentu nanti kami Gerindra ikhlas untuk kemudian wakilnya adalah dari teman koalisi partai lain misalnya.
Jadi belum sampai ke sana pembicaraan.
Tapi pasti akan kita bicarakan di koalisi bersama tentu Pak Bobinya.
Kita tentu ingin keterwakilan dari koalisi tetapi juga yang punya chemistry yang pas cocok dengan Pak Bobi sendiri kan begitu.
Kalau Ahok sendiri sebagai kompetitor nanti potensinya bagaimana menurut Anda?
Bagus juga Ahok, karena setahu saya istrinya yang pertama dulu itu Bu Vero ya, itu kan orang Medan, anak Medan gitu.
Ada kedekatan lah ya, ada proximity juga ya.
Ya bagus juga Pak Ahok, saya kira kita sambut baik jadi kompetitor juga di sana.
Atau siapa pun lah, tapi Ahok saya kira punya pertalian juga dengan Medan, Sumatera Utara.
Nah, ini saya juga harus tanyakan ini ke Pak Agus Irawan.
Soal Partai Golkar yang juga punya nama Musara Jeksah.
Ini kan kalau tadi Bobi ini diusung oleh Partai Golkar sejauh ini begitu ya.
Tapi nama Musara Jeksah juga sepertinya menguat untuk jadi untuk dicalonkan.
Karena ya sama-sama punya posisi yang daya tawar yang kuat untuk menjadi calon gubernur.
Bagaimana jika memang nanti Gerindra dan Partai Golkar ini juga sepertinya tidak lagi satu iring berjalan bersama.
Jika memang Musara Jeksa dan Bobi ini sama-sama ingin berkompetisi.
Ya, saya ada pembicaraan ya sesama ketua DPD provinsi.
Saya di Gerindra, Pak Ijek itu di Golkar.
Memang kita ingin membangun komunikasi.
Juga untuk tetap bersama di pemilu kada.
Gitu ya. Nah, misalnya kalau di satu tempat, satu daerah itu Golkarnya lebih besar dan punya kader yang siap.
Mereka nomor satu, baru kami nomor dua, atau sebaliknya.
Jadi kami berharap tentu untuk pilgub pun Gerindra tetap bersama Golkar gitu loh.
Jadi kami belum melihat tidak akan bersama.
Kami harapan besar juga akan bersama.
Kalau bersama rasanya kita akan semakin kuat untuk kemudian berhadapan dengan kompetitor lain dari siapa pun.
Kami belum berpikir untuk kemudian kalau tidak bersama.
Oh, Mas, sejauh ini masih seiring jalan begitu kira-kira.
Oke, ini menarik, peta politiknya nanti akan dilihat.
Saya lihat Ijek juga punya intensi untuk menjadi calon gubernur juga di Sumatera Utara.
Tapi ya itu tadi, dinamisme politik akan kita pantau terus.
Dan seperti yang dinyatakan oleh Pak Gus Irawan, saat ini sih sejauh ini masih seiring sejalan gitu kira-kira.
Karena Pak Ijek sendiri kan bersama Bobi mendapatkan penugasan yang sama sebetulnya.
Jadi Pak Ijek melakukan itu tentu dalam rangka ada penugasan itu juga.
Jadi ya benar juga apa namanya apa yang dilakukan Pak Ijek.
Tapi nanti saya yakin pada saat keputusan partai semua akan ikutlah menurut saya.
Tegak lurus begitu ya dalam untuk mengikuti keputusan partai.
Baik, saya ke Pak Warjo lagi.
Pak Orjo, ini saya harus tanyakan karena tadi juga sempat saya singgung ke Bung Ciko ini.
Saya agak paham kenapa wacana Ahok atau Basuki Cahayapurnama ini muncul kemudian untuk bertarung di Pilkada Sumatera Utara.
Di samping juga memang ada Pak Edi Rahma.
Yang sudah terlebih dahulu mendaftarkan diri menjadi calon gubernur dari PDI Perjuangan.
Pak Wirjo, saya ingin tanyakan begini.
PDI Perjuangan apakah juga punya pride gitu ya di Sumatera Utara?
Mengingat ya Bobi Nasution ini juga sebelumnya juga kader PDI Perjuangan.
Dan PDI Perjuangan ini membuktikan bahwa tanpa keluarga Pak Jokowi pun PDIP bisa survive gitu kira-kira.
Bagaimana Anda melihat atau menganalisis hal ini, Pak Warjio?
Iya, yang pertama tentu kita memang harus apresiasi ya bahwa PDIP itu punya kader-kader untuk menjadi pemimpin.
Baik di tingkat pusat ataupun termasuk di daerah, termasuk di Sumatera Utara.
Dan bahkan juga termasuk Ahok ya.
Tetapi dalam politik, terutama di pilkada, ini kan kita harus rasional dan praktis, terutama partai-partai gitu ya.
Saya melihat sayang juga misalnya PDIP kok masih menggunakan pola yang lama gitu ya.
Baru misalnya mencari tokoh alternatif.
Misalnya katakanlah jika kemudian menarik narik misalnya Musara Jasa nanti gitu ya.
Menjadi calonnya PDIP jika kemudian tidak dipilih oleh Golkar.
Karena apa? Memang kalau kita dari sisi rekam jejak, Sumatera Utara ini kan memerlukan tokoh.
Terutama tokoh muda untuk pembaruan, pembangunan gitu.
Harus kita akui bahwa sepanjang masa pembangunan.
Di Mas Edi dan termasuk juga Musara Jeksa.
Sumatera Utara ini kan sebenarnya belum mendapatkan satu sentuhan ya.
Kualitas pembangunan yang maksimal gitu.
Dibandingkan dengan wilayah wilayah lain di provinsi lain yang sudah maju.
Oleh karena itu, psikologi orang orang di Sumatera Utara terutama.
Dan plus generasi mudanya yang kita tahu sebagai pemilih terbanyak.
Nah, ini sosok itu tidak muncul ya.
Terutama di PDIP gitu.
Maka kalau misalnya ada partai lain yang mungkin nanti bisa mengusung calon gitu ya.
Yang alternatif itu saya kira itu juga bisa dipertimbangkan.
Cuman mereka juga akan tetap menghadapi tembok besar gitu ya.
Kekuatan partai partai pendukung.
Dari Gerindra, dari Golkar, dan partai partai yang lain.
Karena apa? Mereka semua ini punya jaringan struktur kekuasaan di level atas.
Bayangkan mereka kader kader partai ini menjadi mesin politik yang bisa sangat kuat.
Jika kemudian misalnya Bobi dicalonkan gitu ya.
Nah, bagaimana misalnya dengan Musara Jeksa?
Saya kira memang ini harus dibangun juga strategi.
Misalnya, menurut saya sih tidak strategis.
Kalau nanti Bobi digabungkan dengan Musara Jeksa.
Karena apa? SDM-nya akan terkumpul di satu titik.
Biarlah misalnya Musara Jeksa akan jadi menteri misalnya.
Digantikan juga oleh posisi kader Golkar yang lain.
Dan bisa banyak mempengaruhi dalam konteks pertimbangan politik.
Baik di tingkat pusat atau di nasional.
Cuma nanti ini tentu saja tergantung gitu ya.
Deal politik misalnya katakanlah untuk Medan.
Itu mungkin nanti akan diserahkan di Golkar misalnya.
Jadi dalam kaitannya PDIP saya kira memang.
Sangat disayangkan jika kemudian misalnya.
Tidak mengambil sebuah strategi pendekatan baru.
Untuk memunculkan calon calon yang memang bisa head to head.
Menandingi sosok mudanya Bobby gitu ya.
Karena kalau pilihan yang lama.
Apalagi posisi dulu yang jadi kemenangannya.
Itu sudah diambil alih oleh Gerindra, Golkar.
Terutama dukungan masyarakat Islamnya itu.
Lalu saya juga harus bertanya seperti ini.
Artinya PDIP di Sumatera Utara ini juga agak-agak terjepit begitu.
Mau mengusung Bobi juga sepertinya ada pride khusus begitu ya.
Tidak mengusung juga sepertinya belum ada calon yang bisa menandingi begitu.
Ini Sumatera Utara menjadi batu lompatan untuk membangun strategi baru PDIP.
Dengan mencalonkan calon calon yang lebih representatif.
Di tingkat pusat itu ada sinyal sudah ada oposisi gitu kan.
Maka sebenarnya kalau berani membangun oposisi di kabupaten kota provinsi melalui pilkada.
PDIP bisa menjadi harapan baru dengan munculnya tokoh tokoh baru gitu.
Karena apa? Kedua calon baik Pak Edi, Pak Ahok ini juga.
Sudah punya rekam jejak misalnya di Pilkada Jakarta 2017 gitu ya.
Demikian juga di 2018 Edi Rahmayadi menang.
Tapi dukungan masanya sekarang akan beralih kepada Bobi dengan dukungan Partai Gerindra, Golkar, dan partai pendukungnya.
Jadi tidak ada harapan di situ menurut saya.
Termasuk disclaimer Anda tadi bahwa kepemimpinan Edy Rahmayadi di Sumatera Utara.
Sepertinya belum juga punya dampak yang signifikan begitu untuk masyarakat Sumatera Utara.
Betul, betul. Jadi ini menjadi kekecewaan juga ya di masyarakat Sumatera Utara itu.
Ya, kalau gitu saya tanyain ini ke Bung Ciko nih.
Kalau sekarang Sumatera Utara ini apa namanya butuh perubahan lah, kira-kira seperti itu.
Untuk menandingi Bobby Nasution perlu juga sosok muda.
Nah, sosok baru juga diperlukan kira-kira.
Ada nggak PDIP yang bisa dikedepankan begitu?
Sosok-sosok baru di luar mungkin nama-nama yang sudah berseliweran saat ini.
Kita hargai apa yang menjadi pendapat Pak Warjio.
Tapi tentunya nanti kan dalam proses ya seperti saya sampaikan tadi.
Ada survei survei yang harus kita gelar dulu.
Walaupun dan setelah hasil survei tentunya ada juga hasil survei ini kan tidak final dalam artian.
Hasil surveinya di bawah apa yang kita harapkan.
Tapi tentu dengan hasil survei kita bisa tahu di mana mana apa saja yang bisa ditingkatkan dalam waktu sekian bulan gitu misalnya.
Nah, tapi terkait dengan penjaringan di
Jadi banyak hal juga yang mungkin saya tidak bisa sampaikan di sini.
Komunikasi dengan siapa saja yang kita lakukan kan itu ya.
Tapi saya bisa pastikan nama nama yang disebut semua ada komunikasi dengan kita.
Kalau tadi saya ingin mengkoreksi dulu.
Kalau PDI Perjuangan mau mencalonkan Bobi.
Itu tidak pernah terpikir, Adi.
Tapi ini bukan artinya kita mengecilkan partai lain yang mencalonkan.
Ini tidak ada masalah dengan partai partai lain, apalagi dengan Partai Gerindra.
Tetapi tentunya kan kita semua mengetahui kan bahwa dari pihak Bobi dan khususnya secara umum keluarga Presiden Jokowi ini kan yang telah meninggalkan kita.
Jadi dan kita tahu bahwa PDI Perjuangan adalah partai yang tegas.
Partai yang memang kalau sudah mengatakan.
Jadi kita itu sudah tidak menjadi opsi dan tidak pernah terpikir oleh kita untuk mencalonkan Bobi Nasution.
Tapi kembali lagi ya saya sampaikan bahwa banyak hal yang terkait dengan strategi.
Dan dengan siapa saja kita melakukan komunikasi.
Jadi seperti juga disampaikan oleh Ahok.
Sampai hari ini pun beliau juga belum ditugaskan untuk memaju sebagai calon kepala daerah dari mana pun.
Tetapi kalau kita bicara soal Pak Edi Rahmayadi misalnya ya.
Agak sulit kalau kita mengecilkan atau menafikan posisi beliau sebagai incumbent.
Karena di mana-mana incumbent biar bagaimanapun juga mempunyai kans yang cukup besar.
Dan kalau kita bilang ada kekecewaan masyarakat, tentu ada.
Di mana pun incumbent itu berada, sesukses apa pun ada pro dan kontra.
Namun tentu sebagai incumbent ada kekuatan kekuatan tersendiri yang lebih unggul daripada calon calon lain.
Bung Ciko mengatakan bahwa kekuatan incumbent ini juga tidak bisa diremehkan.
Ada sosok Edi Rahmayadi yang sepertinya akan juga maju gitu.
Nah, untuk meng-counter ataupun untuk mengimbangi kekuatan incumbent ini.
Yang juga bisa Bobi Nasution janjikan kepada rakyat Sumatera Utara?
Bahwa kepemimpinan Edy Rahmayadi yang sebelumnya ini bisa diperbaiki.
Kira-kira apa yang bisa dikedepankan?
Karena Gubernur Sumut itu sudah lebih setahun lalu berakhir.
Nah, lalu kemudian yang kita sebetulnya sih nggak terlalu sulit.
Orang fakta sudah lihat bagaimana Pak Bobi memimpin kota Medan gitu.
Tadi Pak Warjo secara panjang lebar juga menyampaikan.
Bahwa potensi Bobi sebagai anak muda mewakili milenial.
Bahwa sumut pemilihnya itu 60% milenial.
Dan yang lain adalah bahwa Sumatera Utara ini begitu luasnya, Mas.
Memang butuh sosok muda untuk memimpin Sumut.
Orang muda itu kan memiliki energi besar.
Sebetulnya bukan soal muda dan tua gitu lah.
Tapi pemimpin di Sumut itu dengan wilayah yang sedemikian luas.
Butuh energi besar untuk bisa kemudian mengelilingi melihat situasi di 33 kabupaten kota.
Nah, karena itu kami sangat yakin betul Pak Bobi ini.
Tadi beliau memimpin Medan berhasil, nyata perubahan yang masyarakat bisa lihat begitu.
Lalu kemudian Medan itu dominasi pemilih ada di Medan.
Dan tadi tentu beliau sebagai keterwakilan anak muda.
Pemilih di sana itu didominasi anak muda begitu.
Dan karena itu kami yakin apalagi nanti kemudian kita koalisi dengan pemetaan yang disampaikan oleh Pak Mas Warjo tadi.
Saya kira memang potensinya sangat besar gitu lah.
Dan kami yakin beliau akan bisa, kami akan bisa membawa Bobi nanti untuk benar benar memimpin Sumatera Utara.
Kalau begitu untuk Anda warga Sumatera Utara ada 10 juta.
Lebih warga Sumatera Utara yang akan memilih nanti di Pilkada Sumatera Utara bersiap untuk melihat etalase calon pemimpin yang menjadi pilihan Anda semua.
Sehingga nanti pilihan Anda semua ini bisa memperbaiki Sumatera Utara ke depannya yang sudah tadi dibahas bersama.
Bahwa saat ini Sumatera Utara masih jadi PR, begitu banyak yang masih menjadi PR yang harus diperbaiki ke depannya.
Pagi hari ini ada politisi PDI Perjuangan Chico Hakim, lalu juga Ketua DPD Partai Gerindra Sumatera Utara Gus Irawan Pasaribu, serta pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara Pak Warjio.